Narapidana yang punya hobi pelesiran tampaknya bukan isu baru di Indonesia.
Kabar tentang napi yang bisa keluar dan masuk penjara dengan santai dan mudah.
Beberapa kali terdengar oleh publik.
Awal 2017 sejumlah napi kasus korupsi diduga bisa pelesiran.
Dari Lapas Sukamiskin Bandung setelah mendapatkan izin berobat karena sakit.
Agar bisa keluar dari penjara.
Namun yang paling menghebohkan tampaknya tetap dilakukan.
Atau tetap terjadi pada kasus korupsi.
Napi kasus korupsi Gayus Tambunan.
Awal Februari yang lalu, tim Kementerian Hukum dan HAM.
Sempat dibuat sibuk melakukan investigasi sebagai tindak lanjut penanganan perkara.
Dugaan narapidana kasus korupsi yang pelesiran keluar Lapas Sukamiskin Bandung.
Sejumlah terpidana kasus korupsi seperti Anggoro Wijoyo,
Yang terjerat kasus korupsi di Kementerian Kehutanan.
Mantan Wali Kota Bekasi Mokhtar Muhammad, mantan Wali Kota Palembang Romi Herton,
Dan mantan Bupati Bogor Rahmat Yasin.
Diduga bebas berseliweran keluar masuk lapas.
Para terpidana tersebut diduga bisa dengan mudah keluar dari lapas.
Dengan menyalahgunakan izin berobat ke rumah sakit.
Selain itu, para napi Lapas Sukamiskin diduga menyediakan saung mewah di dalam penjara.
Dengan terungkapnya dugaan ini,
Kala itu Kepala Lapas Sukamiskin menyatakan siap mundur dari jabatannya.
Jika terbukti terjadi pelanggaran.
Kami pada prinsipnya itu kan tergantung pimpinan.
Memang harus siap ya.
Kalau memang benar, kalau itu memang ya siap.
Masa kita menolak kalau memang udah perintah pimpinan.
Terungkapnya napi yang bisa keluar masuk penjara memang bukanlah isu baru.
Demi menangani pelanggaran yang terjadi.
Pemberian izin kepada napi pun dinilai harus diperketat.
Ya, isu-isu seperti itu kan bukan isu baru.
Terjadi di Kalapas.
Dan itu terjadi di lapas-lapas lain di seluruh Indonesia.
Saya mendorong Dirjen Lapas maupun Menteri Hukum dan HAM.
Untuk memberikan kesempatan kepada Kalapas ini untuk memperbaiki.
Tapi kalau tidak sanggup ya.
Tidak ada jalan lain mesti diganti.
Ya, harus ada penerapan tindakan yang tegas misalnya.
Saya kemarin sudah mendengar bahwa saung-saung itu kemudian dibongkar.
Itu udah langkah yang bagus.
Tinggal memperketat aja.
Napi kasus korupsi yang sempat menghebohkan publik karena pelesiran adalah terpidana kasus pajak dan pencucian uang.
Gayus Tambunan yang berkali-kali terungkap berada di luar lapas.
Berstatus napi, Gayus bahkan pernah tertangkap kamera.
Sedang menonton pertandingan tenis di Bali dan berwisata ke luar negeri.